Banyak yang mengapresiasi Pak SBY, pasti ada strategi, pasti ada sesuatu yang direncanakan, plan A, plan B, plan C, sampai plan Z gitu dari perhitungan politik SBY.
Kalau kita lihat dengan fakta politik misalnya membiarkan Andi Arief mengatakan Jenderal Kardus sampai tuduhan mahar yang sangat serius, Bang Henry.
Sampai terakhir ini pembelotan beberapa ketua-ketua partai di daerah, itu menurut Anda strategi atau kecolongan atau gimana?
Enggak, kalau didiamin sih emang bisa jadi strategi kan.
Tapi karena Andi Arief saja tidak pernah dibantah satu kali.
Nggak ada dibantah, kemudian juga kelihatannya di blessing blessing aja.
Tapi kan saya dengar katanya SBY mau ketemu Pak Prabowo dalam waktu dekat gitu ya. Besok.
Udah kita tungguin aja nanti apa hasilnya.
Yang jelas memang zaman berganti ya, waktu berganti.
Entah strateginya Pak SBY itu bisa masih tetap berlaku atau tidak gitu ya.
Yang jelas kan ada beberapa yang saat ini berusaha juga memainkan politik zolimi seperti SBY itu.
Supaya mendapatkan suara lebih banyak.
Siapa tuh? Ada yang merasa dizolimi?
Itu hashtag 2019 ganti presiden makin gede gara-gara dizolimi.
Nah, itu makanya mesti diingatkan.
Itu kenapa? Karena dizolimi.
Jadi semakin dizolimi semakin naik ya?
Ada sejarah 2004 2009 itu Zolimi menang kok jadi presiden. Mencari simpati, kan.
Tapi ini kan strategi yang beda.
Pak Wimar, SBY, Demokrat dan Andi Arief kan tidak dizolimi.
Ini strategi atau kecolongan?
Menurut saya Andi Arief tuh oke, bagus dia.
Menjalankan peran yang oke.
Setuju atau enggak, tapi dia tuh spontan, jujur. Iya.
Dengan dia dibiarkan di Partai Demokrat lumayan.
Soalnya kalau kita lihat SBY-nya sendiri itu kayak tahu yang kurang matang gitu.
Jadi nggak ada rasanya.
Andi Arief memberikan rasa.
Tinggal dibuktikan benar atau tidak.
Dia bikin ucapan-ucapan yang ngawur bodoh.
Daripada didiamin.
Nah itu belum kita bahas.
Tapi menurut Anda.
Strategi ini membiarkan Andi Arief.
Saya kira itu bukan strategi.
Itu Andi Arief aja nyelonongkan.
kita tahu andi arief
Kenapa didiamkan?
Karena dia nggak tahu harus diapain.
Kamu jangan selalu menganggap itu SBY itu jago karena dia doktor ya.
Banyak dokter yang nggak jago ya.
Ya dia sih jago.
Aku mendukung dia dua kali pemilu.
Karena lawan-lawannya lebih dodol dari dia.
Nah, strategi itu gampang diklaim kalau sudah ada hasilnya.
Itu strateginya bagus.
Tapi kalau gagal bukan strategi.
Politik ini.
Ini yang juga menarik.
Kenapa partai koalisi Gerindra, PKS dan PAN juga tidak terlalu reaktif ya?
Tidak terlalu marah, bete, nesu dengan manuver dari Partai Demokrat.
Nggak, karena ya mereka menikmati aja dianggapnya.
Saya rasa menikmati uang yang dialirkan pada mereka.
Itu kan asumsi Anda Pak Wimar.
Ya kan Anda menjawab mengapa mereka.
Dia menurut saya itu karena mereka senang terima uang.
Bukan partainya, orangnya lah gitu kan.
Dia nggak bakal menang juga.
Yang diharapin dari SBY lah ya.
Yang lainnya mungkin.
Tapi kan memang PKS, PAN sama Gerindra ini kan sering bareng-bareng nih.
Demokrat kan orang baru mungkin masih kenalan juga.
Mesti saling mengenal lah.
Bertukar cerita juga kali.
Tapi kan yang kita tunggu-tunggu memang SBY nanti perannya di Prabowo Sandi tuh mau gimana gitu.
Itu menarik tuh.
Menurut Bang Heri dan Pak Wimar gimana nih?
Bagaimana SBY memerankan diri.
Sebagai salah satu.
SBY pernah bilang Prabowo ini calon presiden.
Pernah bilang, tapi dia belum pernah berbicara secara langsung.
Tapi kalau Prabowo aja dia sudah.
Tapi menurut WW sendiri masih bete, masih kecewa?
SBY dengan membuat dengan situasi politik seperti ini masih kecewa?
Sampai kepada AHY dikasih jabatan, dia akan tetap kecewa.
Sampai ada siapa lagi nggak tahu selain AHY.
Karena motifnya itu betul-betul motif sempit keluarga gitu.
Dia nggak ada motif lain, motif ideologi juga dia nggak begitu mengerti.
Jadi dia tuh sekarang sudah merasa kepepet karena klaim dia atas kelangsungan keluarga Yudhoyono itu terputus.
Menurut Anda kenapa ya Bang Henry bisa Pak SBY bisa quote unquote kalau kata Wimar tadi ya ini karena sudah terpaksa saja ke sana sini mentok gitu.
Kenapa bisa mentok?
Sby kan punya kekuatan politik dan source politik yang juga besar sekali.
Sudah tidak ada, Dit. Sudah tidak ada kekuatan politik.
Presiden 10 tahun punya partai yang masih. Itu makanya.
Soeharto presiden 32 tahun kan sekarang nggak punya peran politik.
Itu kemarin yang harus diklarifikasi lagi tambahan dari Demokrat itu pernyataan Mas AHY yang kemarin mengatakan bahwa silahkan kader Demokrat boleh pilih siapa aja gitu.
nah itu kan jadi mempertegas
Punya tuh ya, mungkin bisa sambil dicari sekarang kita nanti puterin yuk.
Kayak mempertegas bahwa ya udah Lukas boleh, TGB boleh.
nah bagus dia penyelamat partai demokrat
Acara kita kemarin AHY ngomong seperti itu, mungkin sambil produser lagi mencari, apa kita tunggu-tunggu dulu.
ya sama sama tuh kayak waktu dua ribu empat belas kan sbi bilang gitu juga
Ini kita partai penyeimbang.
Nah, ini sekarang juga begitu.
Makanya tadi saya bilang karena administrasi takut disangsi sama KPU, maka ya udahlah join aja ke kubu Prabowo.
Jadi selain kurang mobilnya, ini mobilnya tapi kuncinya saya pegang.
Nanti kita jalannya ke mana kita lihat lagi dan nanti ya.
Tapi memang adanya Demokrat di Prabowo.
Ini terus terang kalau memang mesinnya jalan, ini luar biasa juga.
Demokrat minimal minimal bisa ngejar dikit lah ke Jokowi.
Menurut saya kalau AHY bisa menemukan kekuatan dalam dirinya dan independen dari pengaruh bapaknya.
Demokrat bisa menjadi kuat dan AHY juga kuat.
Karena potensi pribadi AHY saya rasa pada saat ini lebih besar daripada potensi SBY.
Oke, kalau dua kaki sendiri, kalau kita kan ada juga bermain, oh di Demokrat kayaknya strategi juga nih.
Jadi di mana-mana aman, di mana-mana juga dapat untung gitu.
Menurut WW dan Bang Henry gimana?
Orang dua kaki itu kalau kakinya ketarik sana sini bukannya kuat, malah jadi robek badannya.
Tarik, kayak ayam gitu ketarik.
Ada tweetnya Andi Arief ini yang beberapa waktu lalu dicuitkan ya.
Seperti apa nih?
Saya mau tanya dua ahli komunikasi politik.
Saya bacakan ya di belakang kita nih.
Soal Demokrat dua kaki jadi rame.
Perintah Ketua Umum SBY itu jelas.
Memang dua kaki.
Satu kaki di pileg, satu kaki lagi di pilpres.
Justru yang main satu kaki itu yang aneh dalam pemilu berbarengan.
Ujung tombak pileg adalah caleg, ujung tombak pilpres adalah pengurus pusat.
nah ini dimana
Ini gimana? Ini bisa diartikan letterlijk atau ada punya makna tersirat lain?
Enggak ya itu yang.
Kalau kita mau rada serius nih, yang seperti tadi saya katakan.
Ada elektoral nasional di pilpres, ada elektoral lokal yang di pileg gitu.
Apa pun itu, partai politik kan butuh anggota legislatif.
Kalau enggak kan selesai urusannya nih.
Partai politik ya bisa bubar ke mana-mana.
Banyak loh, minimal kursinya ada 23 di nasional.
Nah, itu kan harus dicari betul-betul.
Kalau misalnya ternyata di daerah gagal mendapatkan kursi kan repot nanti.
Dua kaki adalah strategi yang wajar.
Oke, karena pemilunya ada dua aja.
Dan Prabowo tidak bisa menekan SBY untuk tidak bermain dua kaki menurut Anda ya?
Prabowo nggak bisa menekan siapa-siapa kecuali dia bisa memaksakan dirinya.
Kita dengarkan tadi kan kita apa namanya?
Saya utang pernyataannya AHY kemarin tentang hal ini.
Kita dengarkan lagi yuk.
Saya tidak tertarik untuk berbicara Partai Demokrat yang ada isu ataupun atau.
Saya tidak mengatakan main dua kaki.
Sekali lagi setiap orang punya preferensi masing-masing. Ya.
Saya tidak bisa mengontrol atau tidak ada satupun yang bisa mengontrol hati dan pikiran masing-masing.
Jadi kami tidak terlalu tertarik untuk membicarakan itu.
Kami lebih fokus pada bagaimana.
Caleg-caleg ini bisa sukses, saya sendiri bisa terus turun ke lapangan menyapa masyarakat.
Ini Ketua Kogasma Partai Demokrat yang bertanggung jawab untuk memilih.
Komentarnya seperti itu.
Komentar Anda gimana?
Ya, kelihatan pengalaman politik dia masih sangat kurang.
Jadi bicaranya nggak masuk akal gitu.
Tapi menurut Anda memang dia ini caranya aman apa enggak atau?
Itu sih cara aman buat Demokratnya.
Jadi memang ya nggak mau ke mana-mana.
Ini kan partai yang maunya banyak ya begitu itu.
Ya pokoknya yang enak aja buat kita, maka kita mendekat ke sana.
Nah, tapi ya politik memang begitu kan, carinya cari kekuasaan.
Jadi kalau misalnya plek ketiplek juga susah.
Nanti coba kita lihat-lihat aja nanti.
yang lainnya memang enggak ada
Memang PKB bisa menjamin bahwa dari akar rumput misalnya sampai atas akan dukung Jokowi, Golkar segala macam.
Yang lainnya nggak bisa.
Jadi maksud saya begini, kalau kemudian Demokrat main pragmatis kayak sekarang gitu ya.
Ke kanan kiri oke, yang penting pileg masuk, maju, masuk.
Kemudian ya kalau Prabowo menang, alhamdulillah kita dapat jatah menteri.
Kalau Jokowi menang kan ada beberapa gubernur saya yang kader juga bisa jadi.
Lagi-lagi pragmatis saja dan semua itu untung dan itu wajar menurut Anda dalam politik Indonesia.
Kekuasaan ujung-ujungnya kan politik ya, kalau dibilang wajar nggak wajar ya nggak boleh sebetulnya secara etika.
Tapi ya itulah politik gitu.
nah itu gimana
Partai Demokrat itu banyak yang bagus.
Jadi akan banyak yang jadi gubernur, yang jadi apa namanya legislatif dan macam-macam.
Yang tidak maju tuh partainya, orangnya sih maju. Jadi ini menjadi non partai sebetulnya.
Punya efek kepercayaan nggak kepada pemilih jika memang elit partainya mungkin tidak tegas secara ideologi, tidak tegas secara sikap, tidak punya sikap politik yang bisa diikuti dan punya dipegang oleh.
Kalau sekarang legislatif kayak gini sih setiap masyarakat pasti berpegang kepada calon legislatif yang ada di tempatnya.
Jadi memang maksud saya loyalis Golkar itu jelas di masing-masing anggota legislatif.
Ya ini sekarang kita lihat aja ada kasus Idrus, ada kasus Setnov, bakal berkurang atau tidak. Kalau menurut saya, kalau selama kader-kader Golkarnya masih sekuat tahun 2000 atau pemilu-pemilu sebelumnya,
Pasti nggak akan terlalu jauh penurunannya gitu.
Kalau Bang Henry tadi memprediksi bahwa suara suara partai masih akan sekuat sebelumnya meskipun ada goncangan goncangan politik di level elit.
Tapi yang nggak kuat katanya sekarang harga tempe katanya sekarang udah mulai naik.
Jadi ibu-ibu atau emak-emak banyak yang nggak kuat beli.
Nah, beberapa hari belakangan tempe itu jadi terkenal bukan karena ada inovasi masakan tempe, misalnya tempe apa gitu ya.
Kali ini tempe jadi metafor baru untuk menggambarkan sulitnya kondisi ekonomi saat ini.
Kami punya cerita.
Soal tempe dan senjata kampanye. Usai jeda berikut ini masih bersama Wimar Witoelar dan Hendra Satrio.
Tetap bersama kami.